Memasuki objek wisata kebun vintage car di kawasan Denpasar, Bali, pengunjung disuguhi koleksi ratusan
Mobil kuno. Mobil klasik ini di antaranya keluaran Amerika Serikat seperti Ford, Hudson, Plymouth, dan
Chevrolet, serta buatan Jepang seperti Honda yang rata-rata berumur 50 hingga 100 tahun.
Menurut pendirinya, Jos Darmawan, objek wisata mobil klasik ini cukup diminati meski di tengah
Pandemi. Pada masa libur panjang, jumlah pengunjung mencapai 100 hingga 300 orang per hari. Sangat.
Menjanjikan ya, artinya perubahan dari hari ke hari saya lihat cukup animonya cukup tinggi.
Seperti pada hari Minggu kemarin, ya, teman-teman yang dari luar Bali.
Khususnya ada kunjungan hampir 300 orang. Ya. Kita akan checker karena protokol kesehatan kita cukup ketat. Para
Wisatawan yang rata-rata berasal dari luar Bali seperti Jakarta, Bandung, Yogyakarta,
Dan Surabaya datang untuk berswafoto serta bernostalgia dengan keberadaan mobil kuno. Ini satu.
Wisata tambahan yang mungkin di seluruh Indonesia belum ada yang sebesar ini. Ya. Dan.
Kita dan anak-anak bangsa dan generasi yang akan datang mungkin bisa berterima kasih buat kebun.
Vintage car ini karena ini sebagian dari sejarah yang tidak akan pernah ada kalau tidak dikumpulkan.
Oleh khususnya pemilik di sini. Selain kita satu keluarga memang suka ya dengan mobil klasik.
Kebetulan juga bapaknya juga sedang merintis juga gitu loh. Jadi ini bisa jadi pengalaman juga yang bagus, yang baik buat bapak gitu loh.
Sementara itu di lokasi ini selain berswafoto, pengunjung dapat bersantai di kafe dan sekaligus bertemu dengan penggemar mobil klasik.